Saat ini, harga bawang merah mulai naik menjadi Rp25 sampai Rp30.000 per kilo.
Timur berharap ada kebijaksanaan khusus untuk kasus kelangkaan vaksin saat ini. Tidak seharusnya.
Oh, kalau Dasamuka misalnya, wah,
Sejak terjadi gempa tadi, kami sudah laksanakan evakuasi dan menyampaikan kepada seluruh warga masyarakat.
Visa ini kan memberikan jangka waktu yang panjang.